Petualangan kriminal seorang pria di Bandung berakhir di jeruji besi.
Untuk menghindari kecurigaan warga, pencuri yang kerap menyasar tempat kos ini.
Menyamar menjadi seorang wanita berhijab saat beraksi.
Dalam rekaman kamera CCTV, sekilas tampak pencuri sepeda motor di kawasan Taman Sari Bandung ini adalah seorang wanita.
Lengkap dengan pakaian, kerudung hingga tas wanita yang dipakainya.
Padahal, pelaku pencurian yang kerap menyasar tempat kos ini adalah seorang pria berusia 20 tahun asal Pameungpeuk, Garut.
Modus menyamar menjadi seorang wanita dilakukan ayah beranak tiga ini untuk menghindari kecurigaan warga saat beraksi.
Aksinya terhenti setelah karyawan toko elektronik melaporkan kedatangan pelaku.
Kepada petugas reserse kriminal Polsekta Bandung Wetan yang hendak menjual laptop hasil curiannya.
Tersangka ini unik ya, dan melakukan.
Aksinya, saudara IR ini berpura-pura sebagai seorang perempuan.
Kemudian tersangka memasuki rumah kos-kosan yang kira-kira tidak ada penghuninya atau ditinggal penghuninya pada saat itu. Ya.
Mengambil beberapa barang antara lain laptop, ya, handphone, dan saat ini juga tersangka mengambil satu buah kendaraan bermotor, ya, yang telah berhasil kita amankan.
Berdasarkan keterangan tersangka.
Kali melakukan kejadian ini.
Hah? Untuk makan?
Belajar dandan dari mana? Lebaran.
Belajar kayak dandan perempuan itu gimana?
Belajar sendiri, bukan dari salon.
Belajar sendiri di rumah, udah anak perempuan gitu.
Emang kayak gitu? Tujuannya buat apa itu?
4 unit laptop, 1 buah telepon genggam,
Serta satu unit sepeda motor diamankan sebagai barang bukti.
Hasil kejahatan.
Pelaku terancam hukuman maksimal selama 5 tahun penjara akibat aksinya.
Freddy Bangun, Bandung.